Konflik di tubuh Partai Demokrat memasuki babak baru menyusul tuduhan dari kubu KLB Moeldoko yang menyebut ada sejumlah aset yang dibeli.
Menggunakan uang partai namun kepemilikannya tercatat atas nama pribadi.
Bagaimana sebetulnya duduk persoalannya?
Kami akan membahasnya sore ini dengan narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Herzaki Mahendra Putra, Kepala Bakomstra DPP Partai Demokrat. Selamat sore, Mas Zaki.
Dan ada Bang Rasman Arif Nasution, Ketua Bidang Advokasi dan Hukum KLB Muldoko. Selamat sore, Bang Rasman.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, Bang Rasman, kita mau tanya, kubu Anda menyebut ada sejumlah aset Demokrat yang dibeli memakai uang partai dan juga kader.
Tapi asetnya di atas namakan pribadi, apa saja asetnya dan atas nama siapa aset tersebut, Bang Rasman?
Baik, terima kasih.
Eh,
Kami ingin tegaskan bahwa semua yang disampaikan oleh Saudara Rahmat ini saya ambil dari aspek hukum ya, karena saya bidang advokasi.
Maka itu adalah dalam rangka bagaimana partai politik, dalam hal ini Partai Demokrat, bisa menginventarisasi semua aset aset partai politik.
Dan karena akan adanya.
Dugaan-dugaan bahwa Demokrat itu diduga telah membangun satu tirani menjadi satu partai keluarga.
Apa yang kami sebut dengan Partai PY, AHY, Bas dan Cikeas.
Inilah satu situasi yang terbangun sehingga sangat memungkinkan sekali, sangat patut diduga sekali bahwa adanya.
Partai yang digunakan atas nama pribadi.
Seperti itu. Jadi Bung Rahmat itu dia tidak menyampaikan tuduhan dan pada waktunya itu akan disampaikan ke publik apa-apa saja diduga telah menggunakan nama pribadi.
Oke, Bang Rasman, Bang Rahmat mengatakan bahwa salah satu aset yang diklaim di atas namakan atas nama pribadi adalah kantor.
DPP Partai Demokrat di Wisma Proklamasi.
Atas nama siapa itu menurut penelusuran dari tim KLB-nya Pak Muldoko?
Uh.
Pada waktunya kita akan buka itu ke publik.
Dan biarkan itu menjadi ranah.
Karena kami sesungguhnya ingin bahwa terang benderang bahwa persoalan Partai Demokrat dan lain-lain sebagainya.
Waktunya akan terungkap.
Tentu Bung Rahmat punya data, punya fakta yang bisa dia sampaikan ke publik.
Tapi berdasarkan situasi yang terbangun, apa yang saya sebut tadi dari SBY ke AHY untuk Ibas dan JKS ini.
Satu lingkaran yang menurut kami sangat patut diduga bahwa kekuasaan Demokrat itu bisa saja beralih menjadi milik dari tangan atau keluarga atau sekelompok.
Kita fokus saja pada apa yang disampaikan soal aset.
Saya mau memberikan kesempatan kepada kubu DPP Partai Demokrat.
Mas Zaky, bagaimana kemudian jawaban dari DPP Partai Demokrat atas adanya dugaan bahwa sejumlah aset diatasnamakan pribadi?
Tadi kalau menurut Bang Rasman pada waktunya nanti akan dibuka.
Bagaimana kemudian jawaban dari kubu Anda?
Mantan kader kami ini ya.
Juga yang ngaku-ngaku kader kami.
Alias kader gadungan ya.
Yang tergabung dalam GPKPD ini kerjanya makin mengembar fitnah dan hoax saja gitu.
Setelah gagal melakukan kudeta dan gagal melakukan KLB yang sah, ini makin konsisten gitu menyebar fitnah dan hoax ya.
Ibarat kata begini gitu.
Mereka ini kan bukan penghuni rumah kami gitu.
Ya, orang di luar.
Tapi kok kayaknya malah sibuk nanya sertifikat kami atas nama siapa, ini milik siapa.
Penghuni rumah bukan.
Orang luar tetangga.
Bagaimana rasanya Mbak Rifana atau Bang Rasman itu tahu-tahu tetangga atau misalnya orang yang kebetulan lewat depan rumah.
Kemudian bilang, sertifikat rumah ini atas nama siapa?
Suami, istri, anak atau apa?
Ini kan menjadi konyol gitu. Ini.
Ini yang mesti dipahami.
Ini yang tidak etis.
Ini adalah politik tidak etis gitu ya.
Sama sekali tidak ada etika politik gitu.
Satu hal itu.
Yang kedua kalau mau ditanya ditegaskan ya.
Kantor DPP Partai Demokrat.
Ini milik Partai Demokrat.
Bukan milik pribadi.
Nah, lagi pula kalau ingin mau tahu detailnya nama siapa atau apa segala apa ya.
Kan ada BPN gitu loh.
Tapi kan menjadi lucu gitu ya.
Menjadi aneh juga.
Ya mungkin karena tidak berhasil membangun alibi bagaimana agar KLB-nya bisa dianggap sah gitu ya.
Karena sama sekali tidak sah dan tidak sesuai dengan aturan yang berlaku termasuk undang-undang parpol.
Jadi sibuk kemudian mencari-cari hal-hal lain yang mau diungkap.
Seakan-akan ada sesuatu yang disembunyikan.
Padahal tidak ada gitu.
Tolonglah, jangan sibuk urus rumah tangga orang.
Urus saja rumah tangga sendiri ya.
Artinya tuduhan soal bahwa kantor DPP Partai Demokrat di Wisma Proklamasi atas nama pribadi itu tidak betul ya Mas Zaky?
Bahwa itu ada sertifikatnya secara resmi yang bisa ditunjukkan nanti.
Itu kan udah jelas kemarin.
Malah sempat, mohon maaf, menuduh Bapak SBY katanya.
Ini keterlaluan sekali loh ini.
Fitnah luar biasa.
Ini Bapak Presiden loh.
Jangan sembarang tuduh lah gitu.
Nanti ada waktunya silakan.
Tapi mohon maaf, kami akan tunjukkan kepada warga kami, kepada penghuni rumah.
Ya, kepada yang berkepentingan.
Ini kan bukan.
Bang Rasman, ini dianggap sebagai fitnah dan.
Lewat gitu loh.
Ngapain nanya-nanya urusan rumah tangga kami?
Bang Rasman, ini dianggap sebagai fitnah dan tidak perlu untuk mencampuri urusan rumah tangga DPP Partai Demokrat.
Bagaimana kemudian Anda bisa membuktikan begitu?
Saudara Herzaki ini.
Dia bolak-balik mengatakan kami gagal melaksanakan KLB Demokrat.
Kami itu mengajukan syarat syarat ke Kementerian Hukum dan HAM.
Itu ada Menteri Hukum dan HAM.
Nanti kalau saya ngomong menggebu-gebu,
Nah, sekarang saya kasih kesempatan.
Anda bicara tapi ngomongnya ngawur terus.
Yang berhak mengatakan itu.
Sah atau tidak itu adalah Menteri Hukum dan HAM dalam hal aspek pengajuan syarat untuk mendapat pengesahan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Ada pun aspek yang lain itu ada di peradilan.
Kita tunggu aja.
Kan kubu Anda sudah mengajukan ke pengadilan negeri di bawah pimpinan Bambang Wijayanto.
Saya sudah minta Bambang Wijayanto supaya debat dengan saya secara terbuka.
Luar persidangan terkait masalah keabsahan atau legalitas Partai Demokrat.
Yang kedua terkait dengan partai.
Kok dibilang ini rumah kami, rumah kami.
Anda sudah terkontaminasi dengan cara berpikirnya SBY.
Kenapa? Anda mengatakan rumah kami.
Ini rumah bersama, partai politik itu milik negara.
Milik pribadi.
Partai politik Partai Demokrat itu milik bersama dari warga Partai Demokrat, dari warga masyarakat.
Oke, Bang Rasman, kita fokus saja pada soal perebutan aset.
Jadi Saudara Rahmat itu sudah lebih duluan masuk daripada Anda.
Terus yang ditanya Anda siapa?
Adalah partai terbuka.
Bukan Anda tutup ini rumah kami terus nanya sertifikat loh.
Bang Tony Allen itu siapa?
Saya boleh bertanya bahwa dia adalah pengurus.
Oke, silakan Mas Zaky.
Silakan Mas Zaky.
Oke, Bang Rasman tahan dulu.
Inilah sesuatu yang serius.
Belok ke mana-mana. Kalau ada merasa bahwa tidak ada aset yang atas nama pribadi atau kelompok atau golongan.
Oke, Mas Zaky silakan.
anda bukan upaya hukum
Bang Rasman tahan dulu, saya harus berikan waktu kepada.
Mas Zaky.
Supaya dialog ini bisa berjalan dengan fair.
Mungkin banyak lain yang diketahui oleh Bung Rahmat dan yang lain-lain.
Kita juga tidak mau semua ke publik.
Oke, Mas Zaky silakan.
Ya, udah tegas dan jelas ya.
Yang kerjanya menebar fitnah dan hoax serta berusaha membangun opini publik yang salah atau memanipulasi opini publik itu bukan di kami gitu.
Ujuk-ujuk kita lagi proses misalnya.
Kan katanya lagi mengajukan di Kemkumham, Menkumham, Kemkumham, ya kan?
Ini malah sibuk bicara mengenai aset.
Ini lagi bicara mengenai aset.
Mendadak tahu-tahu kemudian bicara Bapak SBY, Bapak AHY ini adalah kronis galak.
Ini kan jelas-jelas di luar dengan tema.
Jadi ketahuan sudah apa namanya nyanyian sumbang yang diputar terus menerus.
Karena memang tidak punya argumen yang jelas.
Sebaiknya Anda jelaskan saja.
Aspek mana yang dipenuhi oleh KLB?
Itu aja mendingan.
Publik menunggu itu loh.
oke mas zaky anda bisa memastikan bahwa tidak ada aset ada di sini
ini sudah terbuka
ini sudah terbuka

Semua adalah aset atas nama partai.
Bisa Anda menjamin itu?
Tidak ada yang diatasnamakan atas nama pribadi, Mas Zaky.
Ya, kalau dari kami tuduhannya jelas ya.
Bahwa disampaikan bahwa ini adalah atas nama Pak SBY atau milik Pak SBY dan keluarganya.
Itu sama sekali tidak ada.
Ini adalah milik Partai Demokrat.
Kalau misalnya nanti mau lihat ya ayo silakan lihat.
Bisa dicek, tapi kami tentunya.
Kan ada mekanismenya gitu loh.
Yang lucu aja.
Orang tahu-tahu lewat di jalan.
Pak Zaki, rumah Anda itu sertifikatnya atas nama siapa? Kan.
Oke, Mas Zaky terakhir.
DPP Demokrat akan melaporkan ini ke jalur hukum.
Kita ini sebaiknya kalau di depan publik bicaranya itu berdasarkan data dan fakta.
Yang mengedukasi publik.
Yang berguna buat demokrasi kita.
Jangan malah sibuk urusan yang tidak krusial, tidak penting.
Dan diada-adakan gitu loh yang dibahas di publik.
Mas Zaky akan dilaporkan ke jalur hukum sebagai bentuk pencemaran nama baik oleh DPP Partai Demokrat?
Ya tenang aja, Mbak.
Kami ada step-stepnya.
Sudah ada beberapa hal.
Tinggal tunggu waktu aja.
Kemarin kami juga sudah sampaikan mengenai gugatan perbuatan melanggar hukum terkait dengan pelaksanaan KLB abal-abal itu.
Nanti ada hal-hal lain lagi.
Itu kan baru satu.
Tapi kalau kami kan orangnya bukan membuat sensasi, Mbak.
Belum ada apa-apa sudah heboh dulu.
Media bilang besok akan kami laporkan.
Nggak tahu ini ditolak laporannya.
Kan kasihan gitu.
Oke, terakhir Bang Rasman singkat saja.
Dulu dengan matang.
Kemudian kami sampaikan ke pengadilan.
Atau misalnya ke kepolisian.
Baru kami publikasikan gitu.
Bang Rasman.
Bang Mas Zaky, mohon maaf karena waktu.
Kita tidak banyak terakhir Bang Rasman. Singkat saja. Tidak bicara sensasi.
Ini yang keluar dari tema. Anda yang bilang kaitannya dengan filosofi pendekatan hukum.
Terkait dengan dugaan.
Saya baca tuh statement Saudara Rahmat.
Dugaan adanya aset.
Aset tadi.
Bukan seperti Anda yang mengatakan feodal.
Itu saya baca di media ya.
Itu Anda ini jangan bilang bolak balik kami melapor ditolak.
Oke, Bang Rasman, kapan
KLB Muldoko akan melengkapi berkas kepengurusan di Kemenko.
Sudah buat pengaduan.
Nanti diproses, Anda lihat aja.
Oke, Bang Rasman.
Perlu kami lakukan di depan publik.
Oke, Bang Rasman, waktu kita tidak banyak.
Jadi apa yang Anda lihat
Apa yang Anda rasakan.
Belum tentu Anda katakan.
Apa yang kami rasakan belum tentu kami katakan.
Oke, mohon maaf waktu kita tidak banyak.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Melalui sambungan Zoom.
Tadi ada Kepala Bakomstra.
DPP Partai Demokrat.
Herzaki Mahendra Putra.
Dan juga Ketua Bidang Advokasi dan juga Hukum.
Terima kasih sekali.
Atas waktunya Bapak-bapak kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Dan